Gue bantuin, gue merem. Gimana? Nih, merem. Ayo.
Kaki lu taruh sini dulu. Iya. Iya.
Aba-aba dong. Bilang, "Ki, gue naik ya." Gitu.
Lo tau gak sih gue hampir jatuh tau gak? Ya enggak kan.
Makanya lain kali hati-hati, Sal.
Lu gimana, lu gak apa-apa? Perut lu gimana? Ke dokter ya? Gue temenin.
Gitu doang juga. Maunya gue kayak Aldino.
Langsung masuk rumah sakit. Lo nggak jadi makan soto tadi?
Cie, lu tuh sebenarnya mau makan soto ya sama gue ya tadi ya?
Ya hampir sih, hampir gue makan. Cuma asal lo tau ya, gue nggak tahu kenapa dari tadi.
Di sana tuh feeling gue gak enak aja.
Ya udah, nggak jadi makan deh gue. Coba kalau gue makan soto.
Mungkin HP lo ya nggak ada di tangan lo sekarang.
Tapi gue senang sih, gue gak jadi makan soto.
Boleh, boleh, gak apa-apa banget.
Ya udah santai aja sih.
Gue gak bisa santai, Ki.
Kita ini pelajar.
Dan kita punya tanggung jawab.
Nyokap gue udah kerja keras.
Buat gue sekolah, masa gue kayak gini sih?
Liatnya gitu banget sih.
Gue salah lagi ya?
Yang ini lo gak salah.
Gara-gara masalah ini.
Lo yang salah.
Lo mau ke sekolah naik angkot?
Atau mau bareng gua?
Ya karena gak ada angkot.
Bisa gak sih?
Kalau mau bareng.
Aku duduk.
Jalan yang benar.
Ntar jatuh lagi lo.
Jam.
Ngantuk banget.
Enak ini. Bah, ago i, Amang.
Gimana ini Pak Tarno?
Baru disuruh jaga CCTV udah.
Pergi-pergi macam mana sih?
Bah, ini dia.
Akhirnya kau datang juga ke sekolah ya.
Hah, awas kau ya.
Kuhukumlah kau nanti.
Ah, tunggu, tunggu kau.
Eh, lu punya kekuatan super bisa buka gembok.
Gak punya kan? Yaudah, ikut gue aja yuk.

Akhirnya mereka kembali juga ke sekolah.
Ya lo kenapa bekap-bekap gue?
Lu kenapa sok ide sih mau teriak-teriak?
Nanti kalau Pak Togar tahu ngelihat kita, kita ketahuan gimana?
Eh, yang sok ide tuh.
Lu potong jalan segala, pakai jalan biasa aja.
Ya lu bilang lu mau cepet kan nyampenya.
Eh, mau ke mana?
Mau ke mana, mau ke mana, udah ikut aja.
Banget sih ah.
Jadi orang sukanya.
Ibu juga geretnya pelan-pelan.
Kok halus gue sama perempuan.
Nih gue mau kasih tahu ya, ini udah jam 3 lewat 15.
Itu berarti sekolah, bubaran sekolah udah 1 jam lewat.
Dan gue berani taruhan gue, di dalam sekolah ini udah gak ada anak-anak.
Karena hari ini gak ada ekskul.
Jadi yaudah, yuk kita pulang aja yuk.
Gue mau ke sekolah karena tas gue masih dalam, Rifki.
Gue kan udah bilang dari tadi. Lu kalau gak mau nemenin gue, lu tinggal pulang.
Ngeyel banget sih. Emang dalam isi tas lu tuh ada apa sih?
Emang penting banget ya buat lo isinya apa?
Gue masuk, lu pulang-pulang aja lah. Ah.
Oke, nih gue kasih tau ya.
Kalau lu emang mau masuk ke kelas untuk ambil tas lu yang penting itu.
Silakan aja lewat tembok ini.
Lo bercanda kan?
Enggak, gue gak bercanda karena cuma bagian sini doang yang gak kelihatan CCTV.
Gue bukan cicak, Rifki.

Kan ada gue di sini, jadi lu bisa naik pundak gue.
Lu kira gue akan ngambil kesempatan dalam kesempitan gitu?
Enggak tahu, siapa tahu.
Lo tuh harus mengenal gue lebih dalam, Michelle.
Tapi ya harus ambil resikonya ya.
Karena ketika lu udah tahu gue sebenarnya tuh kayak gimana.
Gue bisa jamin lo gak akan bisa berpaling dari gue.
Lu tau gak sih gue capek banget ngomong sama lo.
Ujung-ujungnya narsis tau gak?
Seseorang yang bisa menjaga pandangannya dari sesuatu hal yang gak seharusnya dia lihat.
Itu berarti dia bisa menjaga hatinya.
Mau gue bantuin gak?
Jangan gerak-gerak tapi.
Yaudah, ayo gue bantuin, gue merem.
Kaki lu taruh sini dulu.
Lo tau gak sih gue hampir jatuh, tau gak?
Ya enggak kan gue biar gue siap juga.
Manisan dikit dong, kan perempuan.
Rifki gue naik ya.
Nah, gitu. Yuk.
Ini kan gue juga merem.
Belum. Bentar, bentar, bentar.
gak usah liat
Ngapain kayak begitu?
Gue mau naik lah.
Emangnya lu bisa sendirian ke kelas?